Ikut papa dulu.
Sebentar ya. Kita ngobrol dulu sebentar di luar yuk.

Sama Rena. Nanti kita ke sana lagi ketemu mama. Nanti kita.
Sama-sama anterin mama pulang ke rumah mama.
Mama yang baru ya. Aku mau sama mama, Pa. Sama Dede Askara. Kalau Rena sama mama, emang Rena nggak kasihan?
Sama papa. Papa sama siapa nanti? Rena mau ninggalin papa juga. Papa nggak punya.
Sama siapa nanti, Nak? Hmm? Papa kan ada Ade Askara. Peluk Mama, Pa. Mama kasihan sendirian. Mama nggak sendirian di sana.
Gak cuman Rena kok yang pengen nemenin mama.
Papa juga pengen nemenin mama. Tapi Allah lebih sayang.
Sama mama sama dede bayi. Makanya.
Allah panggil mama sama dedek bayi lebih dulu.
Di perut mama, Pa. Dede ikut juga sama mama ke surga, Pa.
Sayang. Dede nemenin mama juga di dalam surganya.
Tapi aku belum lihat wajah.
Dede. Aku mau tahu aja Dede kayak apa. Aku belum ketemu dia, Pak. Nanti Rena bisa ketemu sama Dede.
Dede di dalam doa ya. Makanya doain selalu Dede ya. Minta sama Allah supaya bisa ketemu Dede.

dalam ke hencho flats decken dan di mana dia masih orang muda
Jadi anak yang sangat mempesona, bisa membuat kebahagiaan untuk keluarga. Dan Syifa itu juga.
Nanti adiknya Rena ini bisa menjadi penyembuh luka keluarga, bisa menjadi penghibur untuk keluarga. Tapi memang Allah lebih sayang.
Sama ade, lebih sayang sama mama, makanya Allah panggil mama sama ade untuk nemenin Allah lebih dulu daripada kita.
Dekat dengan Mbak Andin. Kehilangan seorang ibu di usia seperti itu.
Saat dia masih sangat membutuhkan ibunya, pasti begitu.
lo udah buat diri gue jadi yang seperti sekarang
Lo udah buat diri gue jadi yang seperti sekarang.
Belum cukup gue nebus semua kesalahan gue sama lo.
Tapi kenapa lo secepat ini pergi, Mbak?
Harusnya manusia itu punya hati nurani.
Kamu orang yang paling jahat yang Bapak kenal. Kamu tahu Mbak tuh sayang sama kamu.
Mama Papa sayang sama kamu.

Juga ngedoain kamu, Sa.
Udah, Pak, nggak usah dikasih tahu karena dia nggak pernah peduli, Pak.
Yang dia pikirin cuma diri dia sendiri.
Jangan ke rumah enggak? Harus gimana?
Kesalahan gue itu banyak banget, Mbak.
Kalau aja gue bisa.
Gue gak akan buat kesalahan sama lo.
Gue gak bakal nyakitin lo, Mas.
Pasti akan nyayangi terus.
Mama gak nyesel.
Kita masuk ke dalam yuk.
Sama ade Siva yuk.
Soalnya ini udah mulai hujan.
Pa, Ade Askara di mana?
Kok aku bener-bener.
Adek Askara.
Pak, Papa kok diem aja?
Apa Ade Askara ikut Mama dan Ade Syifa juga?
Kenapa kita cuman
Di sini, Pa.
Dede Askara di mana?
Ada di tempat lain dulu, sayang.
Masih mencoba untuk cari adik Askara.
Kenapa sih kita gak selalu sama-sama?
Semua salah papa.
Papa gak bisa menjaga keluarga papa dengan baik.
Gak bisa ngejaga mama dengan baik.
Gak bisa menjaga Rena, adik Askara, sama adik Syifa dengan baik.
tidak ada yang baik
Ya. Kalau Ade udah pulang, aku mau suapin Dede. Biar Dede makan yang banyak. Mama nggak ada. Jadi harus aku yang suapin Dede.
Masuk ya. Nanti hujannya.
Terus.
Nanti kalau sakit mama di sana nanti sedih.
Ya, masuk ya.
Fotonya Ade Syifa boleh papa simpen?
Cium dulu, Din.
Aduh, kenapa lagi sih?
Banget.
Tuanya deh, Mas.
Sayang, kamu kenapa, Nak? Hah? Kamu kenapa, sayang? Kamu haus ya? Iya. Kamu mau susu?
Kayaknya dia mau minum susu deh, Mas.
Kita buat makan aja susah.
Makanya aku bilang sama kamu jangan macem.

Makan aja susah, Nina.
Sekarang susu yang kamu minta.
Kalau gitu kamu tolong jagain dia ya, Mas ya.
Aku mau ke rumahnya Bu Bejo.
Mau pinjam uang.
Siapa tahu dia kasih pinjam uang.
Gini deh, gini.
Kamu bawa aja deh.
Kamu aja. Aku akan.
kamu kan ngerti ina
Iya deh. Tapi Mas, kalau misalnya aku bawa dia keluar,
Tetangga pada lihat gimana dong?
Itu resikonya kalau ngurusin anak ini.
Makanya kamu gak usah macem-macem jadi orang.
Sekarang kita kerepotan sendiri.
Coba sini. Sama aku aja.
Aku bawa ke Pak RT, polisi.
Itu kita nggak jadi masalah.
Siapa tahu dia ini anugerah buat kita.
Selama ini kita tuh pengen punya anak.
Tapi dengan kondisi aku, dengan rahim aku yang sudah diangkat.
Aku nggak bisa memberikan kita anak.
Kamu ingat kan?
Siapa penyebab kecelakaan itu?
Gue yang salah. Gue yang menyebabkan kecelakaan itu.
Mungkin anak ini adalah jawaban dari doa kita, Mas.
Allah menitipkan anak ini ke kita dengan cara seperti ini.
Izinkan aku merawat dia ya, Mas.
Biar dia tinggal di sini sama kita.
Tiap kali Nina ngingetin kecelakaan itu.
Gue jadi ngerasa bersalah.
Nyesel banget gua.
Anak ini.
Boleh tinggal sama.
Alhamdulillah ya Allah. Tapi kamu harus jaga sikap.
Urus dia yang benar.
Dan kamu harus ingat.
Dia kalau nangis kencang banget.
Aku takut tetangga denger.

Gimana kondisi
Kamu di luar sana. Maafkan kamu.
Kalau persiapan di.
Rena kan cucu.
Mama yang paling hebat.

Mohon maaf Bu Sarah, apa kita boleh reschedule?
Pulang karena ada sesuatu.

Tahan dan menjaga anak-anak di sini. Ya kan, Din? Tunggu saya.
Saya janji, saya pasti akan menemukan Askara.